Inilah destinasi wisata yang bisa jadi pilihan untuk mengisi libur Natal dan Tahun Baru Anda.
Namanya Puncak Bangku di Desa Situmandala, Rancah, Ciamis, Jawa Barat.
Destinasi ini menyuguhkan pemandangan fenomenal bak negeri di atas awan.
Pengunjung bisa merasakan sensasi ketinggian dengan posisi awan di bawah pandangan mata.
Hamparan kabut asap tebal menutupi hutan dan permukiman di bawahnya.
Dari kejauhan terlihat puncak gunung yang muncul di permukaan kabut putih.
Negeri di puncak awan ini bisa dinikmati setiap pagi, mulai dari pukul 5 hingga pukul 7 pagi.
Sedangkan pada sore hari terkadang muncul setelah didahului hujan pada siang harinya.
Menjelang siang, awan tebal perlahan menghilang dengan kemunculan matahari.
Tahu dari teman sih buat ngajakin katanya lihat view gunung yang bagus dari atas kayak kota di atas awan, jadi ke sini gitu.
Terus sejak kapan ada di sini?
Oh, kalau di sini.
Perjalanan kemarin ya dari Ciamis.
Lalu nginep di rumah teman dan tadi ke sini jam setengah.
Oh, dari jam 5 aja sampai sekarang jam 6.33 juga masih bagus view-nya.
Menuju lokasi ini membutuhkan waktu 45 menit dari pusat kota Ciamis.
Selain warga lokal, pada akhir pekan biasanya banyak pengunjung dari luar daerah.
Lumayan, biasanya kan anak muda gitu, orang Rancah sini juga banyak yang berkunjung ke sini.
Kalau dari luar Rancah banyak?
Banyak ya, lumayan lah ada gitu peminatnya.
Namun, area ini belum mendapat sentuhan sebagai kawasan wisata.
Untuk menikmati panorama negeri di atas awan tersebut, pengunjung hanya dikenai biaya parkir Rp2.000 saja.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.